Sorotan lain, sebuah balon udara gagal terbang dan jatuh di Magelang, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Akibatnya petasan yang ada di balon udara itu meledak dan merusak rumah serta mobil.
Inilah video amatir sesaat setelah balon udara yang diterbangkan secara liar jatuh di wilayah permukiman warga di Kecamatan Mertoyudan, Magelang.
Balon udara ini digantungi sejumlah mercon dan meledak di sekitar lokasi.
Akibatnya sebanyak 5 rumah warga dan satu mobil mengalami kerusakan.
Saat ini pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait peristiwa ini.
Setelah turun dari balon itu ada beberapa petasan yang meledak di seputar TKP.
Kemudian ada yang mengatkan 5 rumah.
Rusak ringan berdampak daripada ledakan mercon itu.
Kemudian satu mobil Sigra rusak ringan.